Siang, Bapak Dirut.
Kita rencana ketemu.
ya sekarang kita mulai jam satu empat puluh delapan
Mencoba disiplin ya.
Yang kami hormati.
Pak Win, Dirut GBK.
Ini Pak Risa.
Jadi hari ini.
Saya belajar untuk membaca.
Apa yang bakal ditanya wartawan.
Kira-kira yang bakal tanya.
Satu soal Pak Anies, betul kan?
Soal kerusakan GBK.
Mau yang mana duluan?
Supaya jadinya kan jelas ya.
Wartawan ini mesti didengar.
Kemauannya apa ya.
Saya adalah ketua steering committee.
Berdasarkan surat tugas dari.
Kurang lebih 2,5-3 bulan lalu.
Saya diundang di.
Untuk ditugaskan mengurus.
Kewenangan saya juga.
Keseluruhan membentuk organizing committee.
Yaitu tahun 2015.

Bapak Presiden Jokowi.
Saya masih ingat kurang lebih.

Itu bertemu di istana.
Bagaimana turnamen Piala Presiden.
Paling tidak ada 6 visi beliau.
Yang pertama adalah.
Jadi transparan, uang masuk, uang keluar.
Bagaimana caranya, Mas Ara?
Caranya diaudit, Pak.
Dari pertama, kedua, dan ketiga.
Kemudian tidak menggunakan uang negara.

dan saya juga ingin menguasai uang negara

dan saya juga ingin menguasai uang negara
kemudian juga transparansi yang
Kita buat yang sebelumnya belum ada.
Adalah setiap menit ke 75.
Penonton yang hadir.
Jumlah uang masuk.
Kemudian juga jumlah.
Dan juga pedagang asongan.
Karena itu juga visi dari misi beliau.
Soal ekonomi kerakyatan.
Jadi satu soal transparan.
Yang kedua soal fair play.
Fair play ini penting sekali.
Tidak boleh ada pengaturan skor.
Kita masuk jalan.
Tidak ada isu soal pengaturan skor.
Tidak ada soal.
Silakan teman-teman yang mengikuti.
Bagaimana transparannya kita.
Tidak menggunakan uang negara.
Sesuai arahan Presiden.
Itu yang kedua ya.
Pertama tadi adalah transparan.
Kedua, fair play.
Yang ketiga, bagaimana pembinaan prestasi.
Kita bisa lihat dalam pelaksanaan.
Kurang lebih 31 hari.
Dibuka 16 Januari di Bandung.
Februari di GBK.
Pelatih nasional juga sering datang.
Dan kita bersyukur.
Semoga dalam turnamen ini.
Yang bisa membantu.
Prestasi daripada tim nasional kita.
Kemudian yang keempat.
Adalah bagaimana membangun industri.
Industri terdiri dari apa?
Terdiri dari klub.
Klub itu ada siapa aja sih?
Kemudian ada media.
Pemasukan paling besar kan dari media.
Yang pemegang hak siar.
Itu memberikan kontribut 30 miliar rupiah.
Kemudian Indika 10 miliar.
Luar itu ada masuk dari.
Tiketing cukup besar.
Kalau tidak salah pertandingan.
Miliar lebih.
Satu hari pertandingan tuh.
Hari Sabtu kemarin itu 6 miliar.
Kita umumkan jelas.
Saya umumkan depan Pak Presiden.
Itu luar biasa bisa mendapatkan seperti itu.
Kemudian industri itu.
Juga mesti sehat.
Kita tahu kita membangun.
Industri olahraga ini.
Saya beruntung waktu pertama.
Berpartner dengan Erick Thohir ya.
Karena memang punya pengalaman panjang.
Dan berhasil terbukti sukses mengelola Inter Milan.
Dan bagus ya.
Kemudian tadi bicara soal.
Hiburan rakyat juga menjadi visi misi.
Daripada Piala Presiden.
Saya sudah sampaikan ukuran rating tinggi sederhana saja.
Selain data-data yang sudah disampaikan.
Pihak TV-nya tadinya kontraknya.
Satu semifinal itu 2 hari.
Tanggal 10 dan 13 Februari.
Tapi karena tinggi sekali ratingnya.
Sampai jam 7.30.
Pengennya semua 730.
Tapi karena misalnya Persija main di AFC kan.
Kita mesti juga memprioritaskan nama negara.
Jadinya semifinal yang paling rendah pendapatan tiketnya ya.
Itu adalah Persija melawan PSMS.
Karena mainnya jam 2.30.
Ini menunjukkan juga bahwa kita tidak.
Mementingkan komersial semata.
Tetapi juga kalau ada yang mengatakan.
Makan dan kepentingan negara.
Kita korbankan soal komersial dan kemauan TV.
Secara panitiaan juga.
Itu pendapatan terendah di semifinal.
Buat kepentingan negara kita harus.
Utamakan kesiapan itu.
Tadi sudah fair play, sudah transparan.
Tentu ada satu hal.
Yang menurut saya juga bagus, cukup bagus.
Paling nggak ada progres.
Bagaimana kematangan supporter.
Kita lihat beberapa supporter.
Yang besar ya.
Klub dengan supporter besar.
Dan Persebaya kalah.
Tapi relatif bisa menerima.
Tanpa hal-hal yang berarti terlalu.
Terlalu bagaimana begitu.
Persib juga kalah di Bandung juga seperti itu.
Ada menurut saya langkah maju.
Tentu belum sempurna.
Pasti belum sempurna.
Upaya-upaya kita, kalau teman-teman saya yakin hadir sebagian.
Waktu kita konferensi pers hari Kamis.
Itu saya undang lima pihak dalam.
Yang final itu kan antara.
Persija melawan Bali United.
Tiga empatnya.
tiga empatnya itu berarti
SMS lawan Sriwijaya.
Jadi yang kita undang yang pertama.
Pemilik klub, yang kedua adalah manajer.
Ketiga pelatih, keempat pemain.
Yang kelima adalah koordinator supporter.
Kita minta betul di situ, kita himbau.
Pak Kapolri juga hadir di situ.
Untuk kesadaran daripada.
Supporter untuk bisa.
Anarkis, bisa menjaga.
Aset-aset bangsa dan negara ini.
Ya, begitu kita juga tahu.
GBK ini dibangun pada saat.
Zaman Presiden Soekarno dan direnovasi.
Di sini juga Pak Win sudah menjaga betul.
Lampunya paling bagus di dunia.
Kita jaga betul.
Waktu hari Kamis juga sebelum konferensi pers.
Saya datang ke kantor.
Mas Anies ya, Gubernur DKI.
Saya datang dengan tujuan mengundang.
Saya kasih undangan.
Saya kasih kaos Piala Presiden.
Kita ada foto juga, mungkin rekaman dari wartawan.

Dan kemudian beliau juga.
Menyampaikan akan hadir begitu.
Dan juga mensupport paling tidak.
Saya tahu tiga hal lah dia support.
Yaitu soal kebersihan.
Soal Transjakarta yang beroperasi sampai malam.
Dan toilet gitu. Ada 4 poin.
che kita berterima kasih
saya sudah sampaikan kalau ada konsekuensi
Saya sudah sampaikan kalau ada konsekuensi.
Biaya yang dibutuhkan kita siap.
Waktu itu kita sampaikan seperti itu.
Karena ini adalah.
Turnamen yang dikelola secara profesional.
Tadi menyangkut Mas Anies.
Jadi saya harus sampaikan.
Ini kebetulan sahabat saya dua-duanya.
Saya berkawan lama.
Ya, kalau mau cerita sedikit.
Ya, mendukung Mas Jokowi dulu.
Ya, di Jakarta.

Sering sama-sama satu mobil.
Ya, tidak ada isu yang luar biasa.
Waktu final kemarin juga.
Duduknya Mas Anies.
Itu kalau tidak salah.
Tiga kursi dari Pak Jokowi.
Kemudian pada saat gol.
Nyelamatin sama Mas Anies.
Mengenai acara kemarin.
Acara kemarin adalah acara yang
Dikendalikan sepenuhnya oleh panitia.
Dalam hal ini saya adalah pihak.
Yang paling bertanggung jawab.
Nama-nama yang mendampingi Presiden Jokowi.
Itu dari saya.
Yaitu Presiden Jokowi, Pak Wiranto.
Dan Pak Menpora.
Nah, harusnya bersama saya.
Saya turun ke bawah.
Saya juga ikut mengangkat meja.
Kalau saudara-saudara bisa melihat.
Bagaimana meja supaya cepat bisa.
Berjalan dengan cepat.
Kemudian juga bagaimana memandu.
Teman-teman waktu itu ada.
Panglima TNI, ada Ketua MPR.
Ketua DPD yang memberikan hadiah.
Dan dari sponsor.
Sponsor utama itu kemarin adalah Emtek.
Ya, Pak Alvin yang memberikan hadiah.
Kemudian juga dari Indofood.
Harusnya Indika juga ada, tapi dia udah keburu pulang.
Harusnya dia ada di situ juga memberikan.
Sponsor utamanya mereka berdua.
Jadi kalau kemarin.
Begitu, ya saya harus.
Sampaikan tidak ada orang yang.
Paling bertanggung jawab.
Ya itu saya yang paling bertanggung jawab.
Jadi kalau soal itu namanya dari
Saya begitu, tentu asumsi saya ada.
Misalnya Wakapolri kan itu pendukungnya Persija.
Dia ikut menerima hadiah.
Belum bukan pribadi.
Menerima ucapan selamat dari Presiden.
Dan tentu dalam logika saya.
Adalah Pak Anies menang Persija.
Persija itu harusnya.
Mas Anies menerima hadiah.
Atau bersama-sama dengan Persija menerima hadiah dari Presiden.
Tapi itu ketidaktahuan saya.
Saya kurang begitu mengerti soal protokoler.
Jadi kalau ada kesalahan itu pasti salah saya.
Jangan salahkan orang lain.
Karena Paspampres mendapatkan nama-nama dari saya.
Begitu siapa yang bisa turun dan sebagainya.
Tapi yang pasti tidak ada.
Karena sebelum pertandingan kita ngobrol di VIP.
Bukan di Royal Box ya.
Kemudian sebelum pas mau pertandingan naik ke atas.
Ya, ngobrol-ngobrol, sesudah gol juga diselamatin.
Pertandingan selesai di halaman GBK.
Begitu kita mau keluar.
Kira-kira jam 12.30 pagi kita juga masih ngobrol.
Baik, baik, Mas Anies, terima kasih ya.
Ya, masih Mas Ara. Kita memang mau janjian juga.
Mau janjian makan, mau ngobrol sama-sama.
Karena memang saya bersahabat sama Anies sudah panjang lah begitu.
Nah, jadi kalau ada di sosial media mengatakan bahwa.
Kenapa ditahan turun ke bawah?
Itu bukan salahnya Paspampres, itu salah saya.
Kalau Mas Anies tidak ke bawah itu adalah salahnya saya.
Harusnya saya minta Mas Anies menerima hadiah.
Atau ikut rombongan dari Persija untuk dari Presiden.
Itu yang harusnya saya lakukan.
Jadi saya nggak menyalahkan karena saya turun ke bawah.
Mengontrol semuanya detail. Kalau bisa dilihat TV-nya.
Saya ke bawah, bagaimana saya bacakan siapa-siapa yang memberikan hadiah.
Dan kemudian naik ke atas, kemudian menjemput presiden kembali.
jadi saya pikir saya pakut bola indonesia sudah sampai ketik ini

Fair play dan juga transparan, ratingnya tinggi sekali.
Pemberdayaan ekonominya luar biasa. Jadi tidak ada yang bersalah.
Saya yang bersalah. Saya tidak mau salahkan orang lain.
Saya yang bersalah dan tanggung jawab. Dan saya mohon maaf kepada Presiden Republik Indonesia.
Dan Gubernur Indonesia atas ketidaknyamanan ini.
Yang kedua juga menyangkut soal GBK, kita sudah berusaha.

Berkoordinasi dengan teman-teman TNI dan Polri.
Bahkan 2 hari sebelum final kita melakukan konferensi pers.
Yang dihadiri oleh Kapolri, Wakapolda.
Dan juga waktu itu Mas Anies mengirim Kepala Dinas Pora ya, namanya siapa? Kepala Kadispora aja ya.
Kita baik-baik aja.
Tapi kalau ada pihak yang mungkin menganggap ini masalah serius.
Saya mohon maaf ya kalau itu adalah masalah serius.
Karena yang saya tahu Pak Jokowi, saya antarkan sampai ke mobil, baik-baik saja.
Mas Anies juga ngobrol di luar, malah kita ngobrol-ngobrol.
Baik-baik mau janjian sama-sama, baik-baik juga.
Jadi kalau di luar ada yang mungkin tidak happy, ya saya mohon maaf.
Jangan salahkan orang lain, salahkan saya sendiri aja.
Jangan salahkan Paspampres, apalagi di level pelaksana.
Karena dia bekerja tentu berdasarkan siapa yang disebutkan tadi namanya itu.
Saya rasa itu.
Kemudian soal GBK, Pak Win, tentu sportivitas itu penting, tanggung jawab penting.
Apa pun kerusakan, Pak Win saya yakin profesional, rincian nanti tolong sampaikan.
Kita ada kontraknya, ini yang membuat itu dari kita namanya Irsan Pulungan ya.
Ini kontraknya, ada deposit juga ya?
Ya betul, Pak, depositnya 100.
Setengah miliar udah ada di rekening GBK, Pak ya.
Jadi kalaupun ada kekurangan dari situ kita siap.
Ini stadion dibangun dengan APBN, sebentar lagi Asian Games.
Kita juga tidak menyalahkan siapa pun.
Kita kekuatan polisi sudah hampir 10.000 dengan TNI.
Kalau rasionya kemarin yang datang anggaplah di dalam dan luar, di dalam 70 ribu, di luar 30 ribu, 100 ribu.
Saya pikir satu orang banding 10 orang itu masih cukup baik ya gitu ya.
Kemudian masih ada kerusakan, ya kita nggak bisa salahkan siapa-siapa.
Kita tanggung jawab.
Ya, panitia bertanggung jawab 100%, apa pun kerusakannya kita akan bayar ya tanpa menawar.
Karena ini tanggung jawab harus 100%.
Saya pikir kita nggak bisa salahkan orang lain, walaupun kita sudah mensosialisasikan.
Minta tolong TNI dan Polri, tapi masih seperti ini, ya mau apa lagi?
Kita sudah mencoba melakukan yang terbaik.
Sebelum acara final, saya dengan Pangdam dan Kapolda itu muter-muter, mungkin teman-teman juga sebagian lihat.
Ya, saya muter-muter ke Stadion GBK ini untuk lihat situasinya.
Sampai saat itu masih aman-aman aja.
Ya, dan ternyata ada kejadian seperti itu.
Jadi sekali lagi Pak Win, ya, saya tidak akan lari dari tanggung jawab.
Karena menurut saya olahraga itu juga unsurnya adalah sportivitas.
Ya, kita tidak bisa salahkan orang lain walaupun kita sudah berusaha keras.
Gitu ya. Kalau memang ada kejadian begini-begini, ya seperti sama Mas Anies.
Ya, saya kurang jago soal protokoler.
Ya, saya kurang begitu paham.
Mungkin kalau soal fair play, soal transparan, soal memberdayakan ekonomi saya agak ngerti ya.
Jadi logika-logika seperti itu saya rasa ya ke depan akan jadi catatan buat kami supaya bisa lebih baik lagi.
Jadi dua isu tadi yang menyangkut soal Mas Anies dan juga ya saya minta maaf saya terbuka kepada Presiden Republik Indonesia.
Insinyur Haji Joko Widodo dan juga Gubernur DKI Bapak Anies Baswedan.
Atas ketidaknyamanan ini, jangan salahkan orang lain, yang salah saya.
Mengenai kerusakan GBK, apa pun itu kita akan selesaikan, kita akan bayar tanpa menawar.
Karena ini adalah aset bangsa dan negara.
Kita sudah mencoba koordinasi dengan TNI Polri.
Kita sudah coba turun lapangan ngecek.
Bukan hanya rapat dan konferensi pers, kita cek langsung.
Tetapi masih ada kejadian seperti itu.
Ya sudah, kita harus tanggung jawab.
Saya rasa itu dari saya.
Pak Win, silakan.
Selamat siang rekan-rekan media yang saya hormati.
Pak Ara sudah menjelaskan poin 1 dan sebagian poin 2.
Untuk yang poin satu saya tidak ikut-ikut ya.
Urusan sebelah kanan saya ini ya.
Saya menjelaskan yang poin kedua saja.
Ya.
Selesai pertandingan malam itu.
Seluruh kawasan GBK kemudian pertama adalah sampah.
Sudah kita bersihkan.
Pada posisi kurang lebih 02.30 dini hari.
Sudah bersih kawasan GBK.
Kemudian dilanjutkan dengan menginventarisir kerusakan.
Kerusakan yang ditemukan adalah pertama,
Ada 3 pintu masuk yang rusak.
Rusak ya. Rusaknya beragam dari miring sampai yang engselnya patah. Ya.
Jadi pertama ada tiga pintu yang rusak.
Yang kedua, ada 7 segmen pembatas antara penonton dengan lapangan.
Itu adalah satu modul, satu segmennya itu artinya satu modul.
Ukuran kurang lebih 1 meter kali mungkin 2 meter 30 gitu ya, satu segmennya.
Ada 7 segmen yang roboh, masing-masing segmen itu bersambungan satu sama yang lain. Ya.
Jadi ada 7 yang roboh.
Kemudian yang ketiga, itu ada satu kursi ya, yang flip up itu.
Kemudian yang keempat adalah taman.
Di kawasan di luar GBK yang terinjak-injak.
Nah, untuk yang di dalam stadion utama sudah ditaksir kerugiannya.
Dan perbaikannya membutuhkan waktu.
Taksiran kerugiannya adalah tidak lebih dari 150 juta.
Ya, saya ulang, taksiran kerugiannya tidak lebih dari 150 juta.
Tadi pagi Pak Menteri PU juga berkunjung, mungkin beberapa media tadi saya lihat ada juga yang ikut hadir di sini.
Jam 8 pagi tadi berkunjung memastikan angka.
Sesungguhnya hitungan kontraktor hanya ada 100.
tapi pak menteri memberikan ruang gerak untuk mencari kontraktor yang berkualitas yang lebih besar dari satu ratus lima puluh juta

Jadi tadi juga sudah diberikan statement kepada media oleh Pak Menteri PUPera.
Bahwa kerusakan nilainya maksimum 150 juta.
Dan akan diselesaikan perbaikannya.
Kalau bahasanya kontraktor hari Rabu selesai.
Bahasanya Pak Menteri memberi ruang waktu lagi kurang lebih satu minggu.
Saya kira itu sudah sangat longgar ya, dan logis ya.
Kemudian seluruh kerusakan itu sudah dijamin di dalam kontrak.
Jadi transparansi ini juga termasuk di dalam menggunakan kawasan GBK.
Itu mengikuti aturan yang ada.
Saya tidak bawa kopi kontraknya.
Minta maaf Pak Ara, ini saya lihat ada kopi ya.
Jadi ini kontrak kita dengan panitia pelaksana.
Itu sudah dilakukan sejak.
12 Februari.
2018.
Februari tanggalnya. Ya.
Ini kontraknya, ada dua halaman.
Ini adalah tanda tangan saya.
Yang sebelah kanan.
Ini tanda tangan dari Pak Ihsan.
Mewakili Liga Indonesia Baru.
Di dalam kontrak disebutkan nilai sewanya.
Juga disebutkan nilai jaminannya.
Di poin 12.
Dari kontrak itu disebutkan nilai jaminan.
Uang jaminan perbaikan kerusakan sebesar 1,5 miliar.
Paling lambat hari Senin tanggal 12 Februari sudah diserahkan.
Nah, uangnya sekarang pada saat ini sudah masuk sejak itu 12 Februari sudah masuk di rekening GBK.
Jadi tentang kerusakan ini adalah pertama tidak ada isu lagi mengenai nilainya, ya, besarannya.
Yang kedua, tidak ada isu lagi mengenai uang jaminannya.
Tadi saya lihat membawa bukti store-nya.
Ini juga sudah di store, karena kalau tidak ada ini, kami pasti tidak akan izinkan.
Pak Ara untuk bertanding di sini. Ya.
Ini sudah di store uang jaminan, ini uang pembayaran sewanya, ini uang jaminan.
Tanggalnya mana, Pak?
Februari, ini bukti store-nya, ya. 1,5.
Miliar ya, uang jaminan.
Jadi dengan demikian saya kira posisi kita per hari ini clear. Ya.
Dan marilah kita bersama-sama untuk move on gitu ya.
Kita lakukan perbaikan dan kita dorong setiap cabang olahraga ini.
Khususnya sepak bola yang sudah menjadi industri.
Untuk terus bergulir agar prestasi kita maju.
Saya sampaikan dalam konteks industri, termasuk industri olahraga.
Semua pasti sudah kita planning.
Sebagaimana itu industri.
Berapa kita akan dapat uang, marketnya siapa, risikonya apa.
Jaminannya apa, itu semua sudah di planning.
Panitia pelaksana saya yakin juga sudah menghitung itu semua.

Sehingga ini semua.
sehingga ini semua di planningnya
sehingga ini semuadi planningnya
Dalam keadaan situasi yang ada kerusakan tadi pun.
Itu sudah dalam rencana dan pengamanan yang baik.
Artinya direncanakan ada, diperkirakan akan ada kerusakan.
Dan kemudian berapa nilainya, dan kemudian diserahkan uangnya.
Dan ketika terjadi, lalu uang itu digunakan untuk memperbaiki kerusakannya.
Saya kira demikian. Terima kasih. Selamat siang semuanya.